Sekarang kita update perkembangan kasus COVID-19 di Indonesia.
Jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 masih terus bertambah.
Pemerintah mengumumkan tambahan 4.360 kasus baru di Indonesia.
Sehingga jika diakumulasi total kasus positif COVID-19 menjadi 497.668 orang.
Sementara itu hingga pukul 12 waktu Indonesia Barat.
Diumumkan tambahan 4.233 pasien sembuh dan totalnya kini mencapai 418.188 orang.
Kemenkes lewat situs satgascovid19.go.id juga mengumumkan penambahan 110 pasien positif yang meninggal dunia.
Sehingga saat ini totalnya menjadi 15.884 jiwa.